Selasa siang, rapat kerja Menteri Dalam Negeri KPU Bawaslu bersama Komisi 2 DPR RI akan membahas
Draft peraturan KPU tahapan program dan jadwal pemilu 2024.
Salah satu poin penting dalam rapat ini adalah ketok palu durasi masa kampanye 75 hari.
Sebelumnya, Ketua Komisi 2 DPR RI Ahmad Doli Kurnia menyebut.
Kesepakatan durasi kampanye 75 hari telah dicapai dalam rapat konsinyering bersama KPU Bawaslu pada Sabtu 4 Juni.
Namun secara formal akan disahkan dalam rapat hari ini.
Dua pertimbangan utama mempersingkat masa kampanye menjadi 75 hari adalah upaya meminimalisasi potensi polarisasi.
Di tengah masyarakat dan pengurangan titik berat metode kampanye ke ranah virtual.
Rapat diagendakan pukul 3 sore dan dihadiri langsung Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Jajaran pimpinan Komisi 2 serta jajaran komisioner KPU dan Ketua Bawaslu.